PT KAI kembali menambah jadwal perjalanan kereta api jarak jauh untuk daerah operasi 1 Jakarta.
Pada Agustus, total ada 13 perjalanan kereta jarak jauh di area Daop 1 Jakarta.
Lima jadwal perjalanan kereta api jarak jauh kembali beroperasi di area Daop 1 Jakarta.
Sebelumnya selama Juni dan Juli, PT KAI Daop 1 Jakarta telah membuka 8 perjalanan kereta jarak jauh.
Yang sempat dihentikan selama pemberlakuan PSBB.
Kelima jadwal ini adalah perjalanan menuju kota Bandung, Malang, Kutoarjo, dan Solo.
Hal itu disampaikan Kepala Humas PT KAI Daop 1 Jakarta, Eva Chairunisa, kepada media pada Senin.
Eva juga mengingatkan calon penumpang pemesanan tiket kereta jarak jauh hanya dapat dilakukan online.
7 hari sebelum keberangkatan.
Penumpang juga harus mematuhi protokol kesehatan seperti menunjukkan surat bebas COVID-19.
Bersuhu tubuh normal, tidak bergejala sakit, menjaga jarak.
Serta memakai masker dan face shield.
Selama perjalanan. Selain itu, kini PT KAI juga menyediakan fasilitas rapid test di beberapa stasiun.
Ya, evaluasi perjalanan KA terus dilakukan secara bertahap.
Untuk area Daop 1 Jakarta sendiri, pada bulan Agustus ini akan terdapat 13 perjalanan KA jarak jauh.
Dari 13 perjalanan tersebut, 7 KA di antaranya keberangkatan dari Stasiun Pasar Senen.
Dan 6 KA lainnya keberangkatan dari Stasiun Gambir.
Dan yang terbaru akan diberangkatkan kembali KA Argo Parahyangan tujuan Bandung dari Stasiun Gambir.
Akan terdapat dua perjalanan dan kemudian 3 KA lainnya keberangkatan dari stasiun Pasar Senen.
Itu ada KA Matarmaja tujuan Malang, kemudian KA Sawunggalih tujuan Kutoarjo,
Kemudian KA Mataram tujuan Solo, dan juga beberapa KA lainnya yang sudah beroperasi sebelumnya.
Sejak bulan Juni sampai dengan bulan Juli kemarin.
Itu ada tujuan Yogyakarta, tujuan Malang,
Kemudian tujuan Surabaya, tujuan Tegal, dan beberapa destinasi kota lain.